Ditinggal mudik keluar kota, rumah anggota TNI dan Hakim Pengadilan Negeri Palembang disatroni maling.
Sejumlah barang berharga milik korban raib dibawa kabur.
Ditinggal mudik Lebaran keluar kota, rumah pribadi milik anggota TNI yang berada di Jalan Sukawinatan,
Kecamatan Sukarami, Kota Palembang disatroni maling sejumlah perhiasan, jam tangan mewah.
Hingga kain songket yang bernilai jutaan rupiah raib dibawa kabur oleh pelaku.
Pelaku pencurian masuk ke rumah dengan merusak rantai dan kunci gembok pagar.
Lalu merusak pintu menggunakan alat yang disiapkan.
Sejumlah saksi telah dimintai keterangan. Pencurian ini dalam penanganan Polrestabes Palembang.
Anggota kita dari identifikasi yang sedang olah TKP atas kasus pencurian.
Pencurian salah satu warga. Warga tersebut adalah kebetulan.
Sebagai salah satu anggota TNI, kemudian masih aktif dan lagi mudik di Lampung.
Agen Lampung kemudian mendapat informasi dari tetangga sekaligus merangkap pembantunya.
Tentang adanya kejadian pencurian di